Fenomena tanah bergerak terjadi di Dusun Bamba Buntu, Kelurahan Buangin, Kecamatan Rantebua, Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Kamis pagi, puluhan warga mengungsi ke tenda pengungsian yang telah disiapkan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Toraja Utara dan sebagian lagi mengungsi ke rumah kerabat mereka.
Kejadian tanah bergerak sudah terjadi sejak beberapa hari terakhir sehingga membuat warga khawatir.
Tanah di rumah warga menganga selebar 15 hingga 25 cm.
Beberapa tiang dan tangga rumah warga sudah lepas dari tumpuan hingga nyaris rubuh.
Kepala Bidang Kedaruratan.
Dan Logistik BPBD Toraja Utara mengatakan, pergeseran tanah ini diakibatkan oleh intensitas hujan yang sangat tinggi.
Ia berharap warga yang merasa terancam segera mengungsi ke daerah yang lebih aman.
kepala bidang kedaruratan dan logistik bppd toraja utara mengatakan pergeseran tanah ini diakibatkan oleh intensitas hujan yang lebih aman
Kemahasiswaan, Organisasi Kepemudaan, dan BPBD Toraja Utara. Rencananya, rumah warga yang berada di lokasi bencana akan direlokasi ke tempat-tempat yang lebih aman. Ria Saifuddin, Toraja Utara, Sulawesi Selatan.